Saudara, bermaksud menjual barang dengan sistem cash on delivery atau COD, seorang pria justru jadi korban pembegalan.
Pelaku pembegalan ini, saudara, berupaya melawan saat ditangkap petugas unit reskrim Polsek Tambora di sebuah warung kopi di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat.
ATJ merupakan satu dari tiga pelaku pembegalan telepon genggam dengan menggunakan modus cash on delivery atau COD di Sawah Lio, Tambora, Jakarta Barat.
Aksi ketiganya melakukan pembegalan dengan pengancaman terekam dalam CCTV.
Dan mendapatkan korban melalui Facebook dengan modus berpura-pura sebagai pembeli dengan cara COD.
Adapun kronologisnya, korban saudara HS ini memasang iklan di media sosial bahwa akan menjual satu buah handphone miliknya.